Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan tunjangan hari raya atau THR bagi ASN dan pejabat pemerintah dibayarkan paling cepat 10 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Selain THR, pemerintah segera membayar gaji ke-13 yang akan diterima pada Juni 2024 dan pembayaran selanjutnya setelah bulan Juni.
Pembayaran dari THR dan gaji ke-13 sesuai yang disampaikan oleh Pak Mendagri adalah.
Paling cepat ya, bukan paling lambat ya, paling cepat itu adalah 10 hari kerja sebelum hari raya.
Hari kerja ya, jadi Sabtu Minggu nggak masuk dihitungkan.
Untuk gaji ke-13 dibayarkan pada bulan Juni 2024 dan kalau belum dibayarkan pada Juni dapat dibayarkan sesudah bulan Juni.
Total keseluruhan pembayaran untuk THR pusat dan daerah.
Akan mencapai 48,7 triliun yang akan dibayarkan dalam 2 minggu.
Akan dibayarkan pada bulan Juni untuk gaji ke-13 dari APBN dan APBD adalah 50,8 triliun.